Setelah dilaporkan menghilang sejak 31 Juli 2020.
Seorang remaja perempuan ditemukan tewas di lahan kosong di Jalan Dr. Hamka, Lingkungan 1, Kelurahan Durian, Kota Tebing Tinggi, Senin pagi.
Saat ditemukan oleh seorang pencari rumput, mayat siswi kelas 3 SMA ini sudah membusuk.
Mengetahui anaknya ditemukan tidak bernyawa, ibu korban menangis histeris.
Bibi korban mengaku mengenali jasad remaja tersebut dari sandal yang dikenakannya.
Ia menambahkan sebelum menghilang, keponakannya itu pamit untuk pergi jalan-jalan bersama temannya.
Dari olah lokasi kejadian, polisi menduga korban tewas akibat dibunuh.
Untuk memastikan penyebab kematian, jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara.
4 hari berada di jurang Puncak Rinjani, jenazah warga negara asing asal Portugis bernama Boas Tan Anam
Akhirnya bisa dievakuasi oleh tim Basarnas gabungan pada Senin siang.
Sulitnya medan dan buruknya cuaca di puncak Rinjani membuat evakuasi terhambat hingga berjam-jam.
Diketahui Boas jatuh di jurang Puncak Rinjani sedalam 150 meter setelah sebelumnya melakukan swafoto.
Usai evakuasi, jenazah korban ditempatkan di Rumah Sakit Bhayangkara.
Untuk dilakukan visum sembari menunggu kedatangan keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.